Dalam pelaksanaan MotoGP di Lombok 2021 nanti, kawasan ekonomi khusus Mandalika Lombok Tengah NTB terus berbenah.
Sejumlah hotel sedang dikebut pembangunannya agar bisa melayani para pembalap dan penonton MotoGP.
Sementara itu, kawasan yang akan dijadikan sirkuit MotoGP sudah dibersihkan dan mulai dibentuk.
Empat buah hotel berbintang dari 10 hotel yang sudah menyatakan komitmennya untuk melaksanakan pembangunan di kawasan ekonomi khusus Mandalika, Lombok Tengah, NTB.
Mempercepat pengerjaan pembangunannya.
Nantinya, hotel-hotel yang dibangun di kawasan wisata Mandalika ini akan menampung penonton MotoGP yang rencananya akan digelar mulai 2021 mendatang.
Hotel-hotel yang akan dibangun akan mengelilingi perbukitan dan sirkuit MotoGP sepanjang 4,3 km di dalam kawasan seluas 1,175 hektar.
Nantinya para penonton bisa menikmati balap MotoGP sambil menikmati keindahan alam berupa pantai berpasir putih di kawasan itu.
Dari hotel tempat kita berdiri pada saat ini, Anda bisa lihat nanti.
Ada perbukitan yang ada di sisi timur dari hotel-hotel ini.
Di sebelah sanalah nanti sirkuit MotoGP-nya akan mulai dibangun pada kuartal ketiga tahun 2019 ini.
Dan kita harapkan badan jalannya selesai pada pertengahan 2020.
Sehingga pelapisan dan pengujian kemampuan trek ini untuk digunakan balap bisa dilaksanakan oleh Federasi Internasional Motor.
Untuk memastikan bahwa trek ini.
Layak digunakan untuk balap pada 2021 nanti.
Rencananya pembangunan badan jalan untuk sirkuit akan dilaksanakan mulai Oktober 2019 dan ditargetkan selesai Juni 2020.
Sirkuit ini dibuat terbuka sehingga nantinya bisa digunakan warga sehari-hari.
Pemerintah Provinsi NTB menyatakan siap mendukung pembangunan sirkuit dan berharap ada banyak dampak positif dari pembangunan kawasan ekonomi khusus Mandalika ini.
Nah, dari sisi pemerintah daerah tentu support.
Supportnya itu karena kawasan.
Adalah pengelolaannya di bawah BUMN, maka pemerintah daerah fungsinya adalah mempercepat semua proses regulasi dan kesiapan-kesiapan yang lain.
Terutama mungkin pada saatnya nanti kita harus promosi dan juga meyakinkan masyarakat di kawasan ini bahwa siap menjadi tuan rumah yang baik dari pelaksanaan event MotoGP yang.